Oke, sekarang waktunya tidur.
Sus, tapi temenin aku ya tidur.
Tapi ceritain dong.
Mama, Papa. Mama, Papa mau tidur sama aku ya?
Emangnya muat kasurnya kalau kita tidur bertiga?
Ceritanya Rena tadi, Ma.
Ada sedikit ketakutan dari aku kalau.
Satu hari nanti.
Rena tahu aku papa kandungnya.
Apa Rena akan benci?
Aku.
Atau berpikir aku jahat.
Padahal ini semua akan terjadi.
Bukan sepenuhnya salah aku, Pak.
Seperti Papa bilang tadi.
Kamu lihat hubungan kamu sama Al sekarang udah baik.
Kamu bisa ketemu sama Rena kapan aja.
Udah, kamu sekarang konsentrasi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma.
Mama masih di lapas kan?
Mama masih di lapas?
Ini Papa sama Nino lagi menuju ke sana.
Ya.
Aku tunggu ya, Pa.
Iya, ini Papa udah deket kok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang, sebentar ya.
Opa sebentar lagi sampai.
Tunggu papa ya, anak cantik.
Itu dia Opa dateng ya. Opa jemput.
masuk dulu yuk
masuk dulu sini
Lo kenapa sih, Sa?
Akhir-akhir ini, gue perhatiin lo banyak diem dan suka menyendiri.
Iya, tahu. Kepikiran apa sih lu, Sa?
Elsa, kamu ada kunjungan.
Wih, udah ada tamu lagi aja loh, Sa.
Apa jangan-jangan Nino yang datang?
Semoga emang bener Nino.
Biar malam ini gue bisa tidur dengan tenang.
Gue juga udah kangen banget pengen ketemu dia.
Lo tuh ngapain lagi sih ke sini?
Rick, udah cukup ya.
Udah banyak yang gue pusingin gara-gara lo.
Gue cuma pengen tanya, Sa.
Kalau Nino benar-benar peduli sama Keisha, kenapa Nino peduli juga sama Rena?
Lo gak tahu?
Kalau hari ini Nino datang ke sekolah Rena.
Kalau Nino masih mengharapkan.
dia bisa jatuhkan kepadanya
Menjadi anaknya.
Kenapa Keisha nggak dikasih ke gue aja sih?
Nino bisa mendapatkan Rena.
Gue bisa mendapatkan Keisha.
Lagian keluarga Alfahri udah mendapatkan cucu juga.
Mas, cukup ya, Rick.
Cukup lo ngisi otak gue.
Dengan hal-hal yang halu kayak gini.
Mau sampai kapan pun Keisha adalah anak gue sama Nino.
Biarpun Nino peduli sama Reina.
Keisha tetap anak gue sama.
Paham?

Saya.

Pinter banget sih.
Berani banget loh ngobrol cerita di depan banyak orang gitu.
Wih, Rena tuh tadi hebat banget, Din.
Just aja ngeliat dari jauh tuh.
Wah, bangga banget sama Rena.
Keren tau mama lihat.
Iya dong, kan aku anak papa sama mama.
Jadi harus hebat dong.
Mama tahu dari mana?
Kan mama gak dateng.
Mama tahu dari opa.
Opa kasih video pas Rena lagi ada di acara.
Ih, hebat banget loh mama.
Seneng dan bangga sama Rena.
Mama tuh pengennya tuh pengen lihat langsung.
Tapi nggak dibolehin.
Tapi kan mama udah bisa lihat rekaman dari opa.
Iya, tapi kan lebih seruan lihat langsung.
Aku bilangin ke Miss Erina buat bikin acara khusus mama mama.
Nanti bikin acara mama sama papanya juga ya.
Bangga tau mama sama Rena.
Aku juga bangga banget jadi anak mama.
Tadi saya telat.
Jadi gak bisa ngeliat Rena secara langsung.
Tapi udah minta maaf juga sama Rena.
Mah, maafin papa ya.
Tadi aku juga seneng.
Soalnya ada opa dan Om Baik.
Jadi opa sama om baik juga datang.
Tapi tadi kan udah gak sedih lagi ya kan?
Dulu Rena ya.
Bersih-bersih dulu ya sayang ya.
Sama Ancus ya.
Tolong ya, Mir ya.
Tadi Michi juga datang ke sini, Mas.
Cuma ngecek aja sih, ngeliat kondisi aku sama Askara seperti apa.
Kata dia baik-baik aja.
Aku sama Askara udah membaik katanya.
Cuma memang saran dia memang harus tetap screening aja.
Untuk tahu kondisinya sekarang seperti apa.
Nanti secepatnya langsung saya jadwalkan sama dokter ya.
Jadi saya minta Felis untuk.
Ini deh untuk cek ke rumah sakit. Juga lebih baik kan?
Saya beneran minta maaf ya.
Tadi itu padat banget meetingnya.
Saya udah berusaha kok.
Cuman memang telat.
Dan kamu juga punya pekerjaan.
Yang penting kan kamu nepatin janji sama Reina.
Walaupun saya sibuk.
Saya pasti akan tetap berusaha untuk meluangkan waktu.
Dan harus punya waktu untuk keluarga.
Gini aja aku seneng loh, Mas.
Selalu kayak gini terus.
Ya.
Tadi itu saya belum cerita sama kamu soal Nino.
Di sekolahnya Rena.
Dia ngajak ngobrol saya.
Saya dan kamu untuk mempertimbangkan.
Supaya Rena tahu kalau dia bapaknya.
terus dia ngomong kayak gitu di depan reina
Justru Nino minta Rena pergi duluan ke mobil sama Mirna.
Jadi Rena gak denger apa-apa kok.
Ya saya bilang sama dia, kita kan punya kesepakatan dulu seperti apa.
Harus ikuti kesepakatan itu.
Lagi pula Rena kan juga masih kecil.
Ini harus nunggu waktu lah.
Supaya Rena ngerti masalah ini kan.
Lain kali bilang aja sama dia.
Kalau kita nggak akan nurutin permintaan dia yang aneh-aneh.
Saya cuma pengen cerita itu.
Jangan jadi beban pikiran ya.
Laki-laki macam apa dia?
Dia mikirin diri dia sendiri.
Dan dia gak mikirin Reina.
Dia gak bikin kesehatan mentalnya Rena seperti apa.
Iya, saya tahu.
Makanya kan saya tekankan seperti itu ke Nino.
Lagi pula tadi selama di sekolah.
Ketika saya datang.
Nino bersikap baik.
Tidak melakukan hal-hal.
Hal-hal yang melebihi kapasitasnya lah.
Gak habis pikir aja aku mas sama dia.
Gak pantas juga dia. Iya.
Saya udah tekankan berulang kali.
Harusnya dia paham ya.
Kalau dia sayang sama Rena.
Ya pasti dia akan ikuti itu.
Situasi yang sebenarnya kayak gimana.
Ya pasti kan.
Akan membuat hatinya terluka.
Mentalnya juga mungkin akan keganggu.
Udah positif aja sama situasi yang sekarang.
Toh Rena sekarang punya dua figur laki-laki.
Saya sebagai papanya.
Nino sebagai om baiknya dia.
Udah cukup lah.
Kalau misalnya ngomongin masalah anak pasti.
Masa nggak mungkin?
Jangan nangis kayak gitu.
Air matanya habis.
Beli di mana nanti kalau habis air matanya?
Nggak ada yang jual.
Udah mandi.

Tadi tuh saya ke sekolah Rena tuh pakai motor.
Karena kalau naik mobil.
Takut nggak kekejar kan waktunya.
Ya itu pun saya ketika naik motor juga nggak kekejar juga.
Ya udah mandi, jangan deket deket sama aku dulu.
Nanti aku gak bisa deket sama Askara.
Kamu juga gak bisa deket Askara dulu.
bener gak mau deket deket sama saya
saya mandi dulu ya
ya ini tehnya pak
Gimana tadi acaranya Rena?
Rena tadi lucu banget, Ma.
Jadi Rena kepilih untuk tampil di depan.
Tadi sempat juga cerita soal Andin, tapi cuma sedikit.
Karena kan hari ini temanya One Fine Day with Father.
Jadi Rena kebanyakan ngomong soal Al.
Terus ya Rena cerita lah macam-macam tentang Al.
Pinter banget itu anak.
Tadi aku sempat rekam juga waktu Rena maju ke atas panggung.
Tadi aku udah kirim ke kamu loh.
Aku belum sempat buka handphone.
Sebelum tinggal sama Papa Al.
Aku tinggal di panti asuhan.
Bersama teman-teman lainnya.
Sampai Papa Al bawa aku ke rumahnya.
Yang besar banget.
Aku bahagia banget deh pokoknya.
Doaku ke Allah.
Allah selalu jaga Papa Al.
Terima kasih semuanya.
Rena tuh lucu sekali ya, Pak.
Nino sempat agak sedih sih, Ma.
Ya mungkin karena tadi Rena kan muji-muji Al terus kan.
Nino kan bapak kandungnya.
Tadi juga Nino sempat bilang sama Al.
Dia minta izin supaya Rena tahu siapa bapak kandungnya.
Tapi mereka nggak ribut kan, Pak?
Alhamdulillah sih enggak, Ma.
Sisi positifnya adalah Rena mengenal dua laki-laki hebat dalam hidup.
Papa Al sama Om Baik.
Ya, tapi wajar sih kalau memang Nino punya perasaan seperti itu karena dia itu kan memang bapak kandungnya.
Cuma keadaannya udah seperti ini ya susah dirubah.
Dan Rena juga masih terlalu kecil untuk tahu cerita yang sebenarnya.
Tapi mama juga kasihan sama Elsa deh, Pa.
Untuk sekarang nggak ada yang bisa kita lakukan, Ma.
Kita hanya bisa mempertahankan apa yang ada.
Dan memperbaiki untuk ke depannya.
Dan Elsa juga merasa terganggu sih sama ulahnya Ricky.
Waktu dia mompa ASI, ASInya pun juga jadi sedikit.
Papa sepertinya harus ngomong sama Ricky ya, Ma.
Ini nggak bisa lama-lama begini terus, Ma.
Kasihan hubungan Elsa, Nino, dan juga Keisha nantinya.
Ya aku pun aja udah.
Udah gak sanggup sama ulahnya Ricky, Pa.
Secepatnya papa akan temuin ya.
No, mau boleh masuk nggak?
Masuk, masuk, Ma.
Lagi kerja ya?
Wah, cuman beresin ini aja, Ma.
Gimana Keisha di tempatnya Bu Sarah dan Pak Surya?
Kayaknya Papa Surya sama Mama Sarah juga happy.
Alhamdulillah no kalau dia betah sama oma opanya.
Kira-kira masih lama nggak ya Keisha di sana, No?
Iya, jadi rencananya Mama sama Papa kan mau ke Bandung.
Anaknya temen papa tuh mau dinikahin di Bandung.
Gak apa-apa kan lo?
Ya nggak apa-apa sih, mama sama papa bisa pergi.
Aku juga rasa kalau Papa Surya sama Mama Sarah masih seneng kok ngurusin Keisha.
Emangnya kamu gak kangen gitu sama Keisha?
Nggak mau buru-buru aja ke sini lagi.
Ya kangen, Ma.
Cuman mereka kan juga butuh waktu.
Pengen kangen sama Keisha, ya udah.
Aku tadi juga sempat bawain boneka.
Beli buat Keisha, aku bawa ke sana.
Hmm.
Terus dari situ aku sama Papa Surya ke sekolahannya Rena.
Kamu ke sekolah Rena?
Iya, soalnya sekolahnya Rena lagi adain acara One Fine Day with Father, Ma.
Seneng banget dong.
Real fathernya lagi yang datang ya.
Pasti dia senang banget dong, Noh.
Fathernya ya Aldebaran, Ma.
Aku cuman datang nemenin.
Tadinya harusnya Al, cuman.
Waktu di rumah Papa Surya Al nelfon ada.
Mungkin ada kerjaan, minta Papa Surya gantiin.
Dan aku nemenin Papa Surya.
Ya, aku sih senang, mah.
Karena bisa jadi bagian dari acara itu.
Meskipun apa, No?
Ketakutan aku, Ma.
Aku takut kalau.
Satu hari nanti.
Rena tahu siapa orang.
Orang tua kandungnya.
Dan dia akan bertanya kenapa dia harus tinggal di.
Di panti dari kecil, Oma.
Mama ngerti banget perasaan kamu, Noh.
Kamu harus lebih sabar.
Hadapin ini semua ya.
Yang penting kamu itu sekarang jadi.
kamu harus lebih sabar
hadapi ini semua ya
Aku cuma harap.
Ketakutan aku itu gak akan terbukti, Ma.
Ya udah, kamu harus kuat hadapin ini semua ya, Noh.
Kamu anak mama yang kuat.
Mama mau siapin barang-barang dulu yang buat ke Bandung.
Nanti titip Keisha buat Bu Sarah.
Pak Surya kalau ada apa-apa biar pada telepon ya.
Biarin mereka jagain dulu.
Aku sempat kepikiran, Ma.
Ada keinginan aku untuk.
Bicara baik baik dengan Al dan juga Andin soal.
Supaya Rena tahu siapa papa kandungnya, Ma.
Tapi aku yakin pasti.
Tolong deh kamu harus pikirin.
Kamu gak boleh egois.
Kalau misalnya sampai Rena tahu kamu papa kandungnya.
Kamu harus pikirin reaksi dia bagaimana.
Nyakitin dia atau enggak.
Tapi sampai hari ini Rena.
Rena baik kok.
Anaknya pinter, sama aku juga hubungannya.
Ya, mama tahu soal itu.
Rena itu kan anaknya pinter.
Dia selama ini tahu kalau kamu tuh om baiknya dia.
Sampai dia tahu kamu ayah kandungnya.
Pasti dia akan bertanya kan?
Kenapa dulu di panti asuhan?
Kenapa ditinggalin di sana? Siapa mamahnya?
Ini kan semua dirahasiain no.
Selama ini Andin rahasiain ini semua.
Dan mama takut kalau sampai itu terjadi, bisa-bisa juga.
Itu kan ada efek psikologis ke dia.
Dia tuh masih terlalu kecil.
Dia belum siap untuk terima ini semua.
Ini ujian hidup buat kamu.
Ujian kesabaran buat kamu.
Sekarang ini kan semua suasananya udah tenang, udah damai.
Tolong kamu jangan rusak ini semua ya, No ya.
Biar keadaan seperti ini dulu.
Kalau menurut Mama.
Rena akan baik-baik aja di tangan Al sama Andin.
Andi juga sayang sama dia.
Al juga sayang sama dia.
Jadi kamu gak usah khawatir lagi soal itu, no.
Kamu tinggal tunggu waktu aja.
Sebaiknya kamu pikirin Elsa, pikirin Keisha sekarang.
Itu yang terbaik ya.
Aku akan selalu mikirin mereka kok, Ma.
Benar-benar membekas di hatiku.
Oke, sekarang waktunya tidur.
Yes, tapi temenin aku ya tidur.
Tapi ceritain dong.
Papa mau tidur sama aku ya?
Emangnya muat kasurnya kalau kita tidur bertiga?
Kan gak muat.
Nanti kasurnya roboh.
Nanti aku minta video yang opa rekam ya.
Mau aku liatin terus.
Papa yang makasih sama Rena.
Karena Rena udah.
Bercerita yang sangat indah, sangat baik di depan teman-teman tentang papa.
Aku selalu bilangin terima kasih ke Allah.
Karena udah kirim papa mama.
Yang sangat baik buat aku.
Mama, terima kasih karena kamu udah jadi kado terindah buat mama.
Sekarang bobo ya.
tatianya tak ada hal apa apa pun tapi ker board day itu jadi
Oh ya, bentar ya.

saya juga penuh kesetiaan
Loh. Ya udah sekarang kamu bobo ya. Mau dipajang ya? Nah. Biar aku mimpi yang papa sama mama temenin Askara.
Dede Askara pasti senang banget ada fotonya di sini. Ya dong. Bobo ya, udah. Mama ke kamar ya. Ayo. Temenin dulu ya. Ya, Dadah sayang ya. Dadah. Ini.
Sekarang sebelum bobo harus baca doa. Iya. Oh, ini kebuka nih. Dah.
Ya. Terus matiin lampunya ya. Selamat tidur.
Jagalah papa sama mama sama dede Askara.